Setelah berhasil menembus babak Final Four di IBL musim lalu,
Klub Louvre Dewa United akan memakai nama baru menjadi Dewa United Surabaya di IBL musim 2020.
Meski mengubah nama klub menjadi Dewa United Surabaya,
Namun para pemain, pelatih, dan ofisial sebagian besar masih sama dengan musim lalu.
Untuk menambah kekuatan tim, beberapa pemain tambahan sudah menjadi incaran.
Salah satu pemain yang baru direkrut adalah Lucky Abdi.
Pemain dengan posisi point guard yang sebelumnya memperkuat Hang Tuah.
Rencananya IBL musim 2022 akan diikuti oleh 4 tim baru, termasuk satu tim dari luar Pulau Jawa.
Dengan penambahan ini total akan ada 16 tim peserta IBL di musim depan.
Mengenai semangat, pasti semangat Dewa United saya percaya pasti semangatnya lebih semangat dari tahun sebelumnya.
Karena kita kan udah.
Cukup berprestasi, finish juga di empat besar.
Kita juga datang ke sini bukan partisipasi, tapi kita pesaing.
Kita pasti akan lebih total untuk musim depan 2020.